Masih ditemukannya warga yang tidak menaati protokol kesehatan COVID-19 pada hari pertama PPKM darurat.
Sejumlah warga di Garut, Jawa Barat nekat berkendara tanpa memakai masker.
Bukannya menyadari tidak mengindahkan protokol kesehatan bisa membahayakan nyawa.
Para pelanggar itu justru menantang petugas.
Ada pula pelanggar yang langsung tancap gas melarikan diri dari petugas yang sedang menggelar operasi.
Meski diklaim mobilisasi warga bisa ditekan, tetapi masih saja terdapat warga yang langgar protokol kesehatan.
Selama PPKM darurat diterapkan mulai 3 hingga 20 Juli, beberapa ruas jalan utama di pusat kota Garut ditutup.
Sementara itu, Garut tercatat masuk zona merah COVID-19 dengan total belasan ribu orang positif COVID-19.
Untuk tingkat kesadaran hari pertama, karena kemarin Pak Kapolres, Pak Kajari, kita Forkopimda telah berkeliling, masih disosialisasikan. Dibandingkan hari kemarin.
Tapi kita bisa melihat sekarang, alhamdulillah masyarakat sudah mulai agak bisa ditekan ya.
Untuk keluar beraktivitas udah agak kurang.
Pemandangan serupa tampak di Purwakarta yang masuk dalam skema level 4 tingkat penyebaran tinggi COVID-19.
Pada hari pertama operasi justisi PPKM darurat,
Yang difokuskan pada warga di pedesaan.
Petugas masih mendapati puluhan pelanggar protokol kesehatan, yakni tidak mengenakan masker.
Pada umumnya, warga mengaku lupa membawa masker lantaran terburu-buru.
Kendati demikian, petugas tetap memberikan hukuman berupa push up.
Menurut Kabid Linmas Satpol PP Kabupaten Purwakarta Ferry Heriana,
Saat ini mayoritas warga sudah mematuhi protokol kesehatan.
Meski masih ada saja yang melanggar.
Masih Pak, kami akan terus mengingatkan selalu.
Tapi dengan adanya setiap hari kami melaksanakan prokes.
Masyarakat akan selalu ingat.
Mudah-mudahan masyarakat yang lupa tidak lagi lupa.
Masyarakat yang tidak memakai masker juga tidak banyak.
Berdasarkan data dari Diskominfo Kabupaten Purwakarta per 2 Juni,
satu tujuh ratus delapan puluh dua kasus aktif covid sembilan belas terjadi di wilayah ini
Dengan jumlah pasien positif yang meninggal.